Sekarang yang kita tunggu-tunggu apalagi di akhir pekan seperti ini.
Nah, ini Anda penyuka tantangan yang memacu adrenalin.
Wajib mencoba wisata ekstrim yang satu ini.
Ya, ini diajak berayun di antara kedua tebing kapur di ketinggian 90 meter.
Sambil menikmati pemandangan alam di Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Nggak perlu jauh-jauh ya. Iya.
Wisata kali ini sangat pas bagi Anda yang menyukai tantangan.
Terletak di Bukit Hawu, Cidadap, Kabupaten Bandung Barat.
Anda akan mendapatkan pengalaman berbeda saat berwisata.
Hijaunya pesawahan mengawali perjalanan menuju Bukit Hawu.
Hawu berasal dari bahasa Sunda yang berarti tempat perapian memasak.
Bentuk Hawu dapat dilihat dari Desa Cidadap dengan lubang besar di tengah.
Dan bolong pada bagian atas.
Saya harus berjalan kaki terlebih dahulu sejauh 1 km dari Desa Cidadap.
Jalan yang berbatu dan menanjak bukan halangan.
Untuk mencapai puncak.
Setelah berjalan selama 30 menit, saya sampai di puncak Bukit Hawu.
Akhirnya saya nyampe juga di puncak Bukit Hawu.
Dan di sini saya langsung disuguhkan dengan pemandangan yang berbeda.
Yaitu Gunung Kapur di antara hamparan hijaunya bukit-bukit.
Tapi bukan ini tujuan saya, melainkan itu dia.
Tepat di bagian puncak bukit lainnya, saya akan mencoba sensasi berayun menggunakan hammock.
Di antara kedua tebing dengan ketinggian 90 meter.
Berbekal ilmu memanjat, ia memanfaatkan tebing untuk dijadikan wisata yang menantang dan tak biasa.
Tujuan kita buka hammocking wisata hammocking di sini.
Dengan memberikan ini aja suasana yang berbeda aja.
Memberikan suasana berbeda di atas puncak tebing Hawu.
Alat keselamatan wajib dipakai saat menjajal wisata ini.
Seperti body harness, karabiner, dan helm.

Saya harus menuruni tebing, lantas memanjat tebing kembali.
Untuk menuju hammock atau ayunan di atas tebing,
Saya menggunakan teknik Tyrolean atau menyusuri tali sambil menarik badan.
Untuk sampai ke sini benar-benar butuh perjuangan yang luar biasa juga.
Karena saya harus melawan rasa takut saya. Soalnya ini tinggi banget.
Tapi semua itu terbayar lunas karena saya bisa menikmati pemandangan mahakarya Sang Pencipta.
Dan sekarang saatnya kita bersantai. Siapkan Rp150.000.
sekarang saatnya kita bersantai